Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Dengerin ya. Tadi pagi tuh pas gue berangkat kan,
Ada tukang roti nih, saya jalan sambil siul nih.
Gitu ya asingnya.
Pas di perempatan jalan, kontainer gede.
Roti itu terbang kayak hujan, gila banyak banget.
Itu sampai, lihat, abangnya itu kepalanya bocor.
Darah semua, darah.
Banget, mah. Lo tahu, polisi datang dong, semua polisi datang.
Wah, datang semua kan.
Ada sesuatu something nih antara between Erwin and Ayah Cahaya Ayah.
You kapan coba terakhir kali lihat anak laki I?
Kita cekikik kayak begitu.
Udah.
Ini udah pindah ya dari belakang ke depan pikirannya.
Kebetulan semua udah kumpul di sini.
Saya, mama dari rumah ini, I.
Ada pengumuman yang sangat besar.
Pengumuman terbesar yang paling big yang ada di abad ini.
Nyonya Rumah hendak ingin mau menikahkan Erwin.
My anak laki-laki.
Mama jangan ngaco ya, Ma ya.
You pikir I bercanda?
Ayah nggak bercanda.
I nggak bercanda, I nggak ngaco.
Kalau I bercanda, I udah ngakak dari tadi, I.
You lihat muka I.
I nggak ngakak, I serius ini.
I sudah bicara sama papa.
Saya bukannya berani lancang, Nyonya.
Saya nggak mau menikah sama Mas Erwin.
Mas Erwin itu udah seperti kakak saya sendiri loh, Nyonya. Jadi.
Waduh, ini yang baru ngaco.
Kalau Kak Erwin itu kau anggap sebagai kakak kau.
Berarti you anak I dong.
I amit-amit, I nggak mau punya anak you.
Yang benar aja. You tuh mesti sadar, you tuh masih pembantu you.
You mestinya terima kasih sama I.
Karena I udah mau kawinin you sama anak laki-laki I.
Naik derajat gitu loh, you know.
Oke, Mama mungkin menganggap ayah cuma pembantu di sini.
Ini namanya pemaksaan, Papa.
Gimana bisa dipaksa untuk kawin?
Aku juga tidak mau, Ma.
Selama hidup aku, Mama selalu mengatur hidup aku harus berbuat apa.
Tapi untuk kali ini aku tidak setuju, Ma.
Aku tidak mau menikah dengan ayah.
Aku udah bilang, Ma, aku tidak mau menikah dengan orang lain selain dengan Anggrek.
Rek.
Udah nggak ada lagi. Anggrek is dead.
Anggrek belum mati, Ma. Dia masih hidup.
Bagi aku masih hidup.
I belum selesai ngomong, belum selesai speak, I.
Erwin, lihat kan sekarang Mama akibatnya apaan?
Kalau aku tahu Mama tadi nyuruh aku manggil Kak Erwin untuk hal kayak gini.
You ini sembarangan benar.
Talita, udah jam berapa ini?
Cepat sana, berangkat. Berangkat.
Masalah ini nanti kita bicarakan lagi.
Aku kecewa sama mama.
Udah ya, pergi aja dari sini.
Bikin sesuatu yang baik malah I dikeroyok sama anak-anak I sendiri, I.
I jadi lapar, I.
Kok aku disuruh nikah sama Mas Erwin sih?
Hendak ingin mau menikahkan Erwin, my anak laki-laki.
Tapi untuk kali ini aku tidak setuju, Ma.
Aku tidak mau menikah dengan ayah.
Aku yakin Mas Erwin juga nggak cinta kok sama aku.
Nyonya itu gimana sih, aneh-aneh aja.
Non mau ini berangkat sekarang ya.
Aduh, saya belum siap-siap lagi, Non, ini.
Enggak. Aku juga.
Belum siap, Kak.
Tuh, aku tahu kamu pasti lagi sedihan sekarang kan.
Gimana saya nggak sedih sih, Non?
Saya disuruh menikah sama Mas Erwin.
Saya yakin Mas Erwin juga nggak cinta kok sama saya.
Saya nggak berani, Non.
Pernikahan itu kan sakral non hukumnya.
Saya nggak berani main-main.
Aduh, saya harus gimana ya, Non?
Saya menghormati Mas Erwin loh, Non.
Aku tahu emang pernikahan emang sakral dan.
Kita semua emang maunya kan nikah sama orang yang kita cintain ya.
Mungkin dia terlalu emosi kali karena dia tuh sedih banget lihat Kak Erwin yang belakangan tuh sedih terus.
Kak Erwin yang nggak punya semangat hidup.
Jadi dia bikin keputusan tanpa berpikir dengan akal sehat dia.
Suruh kamu nikah sama Kak Erwin.
Tapi pasti omongan dia itu cuman.
Cuma sekedar omongan aja lah.
Kamu kayak nggak tahu mama aja ya kan?
Ya. Ya, mudah-mudahan ya, Non.
Tapi kalau Nyonya tetap kekeh itu gimana ya, Non?
Saya harus berbuat apa ya, Non?
Mama emang susah ditebak sih orangnya.
Ini yang pasti kalau mama tetap kekeh sama omongannya dia.
Aku di pihak kamu kok.
Aku pasti akan belain kamu.
Aku gak akan ngebiarin.
Hal itu sampai terjadi kalau kamu nggak mau.
Ya, kamu tenang aja.
Pokoknya sekarang kamu tenang aja.
Gak usah terlalu pikirin.
Udah banyak pikiran juga mikirin yang aneh-aneh lagi.
Makasih banyak loh, Non.
Ya udah mendingan sekarang kita siap-siap.
Kita harus berangkat kuliah kan?
Nanti para jemputan-jemputan kita itu.
Beneran. Udah ya. I nggak pernah right, nggak pernah kanan I.
Masih kesal juga.
Nggak lihat nih muka masih kesel.
Udah lah, udah. Udah.
Papa pusing kalau selalu ribut-ribut.
Mama itu kalau diajak ngomong baik-baik, nggak ngerti sih.
Ma, Papa ini lagi banyak masalah.
Masalah? You ada masalah apa sih?
You kenapa nggak pernah storytelling sama I?
Mah, pokoknya masalah pernikahan Erwin dan
Ayah, jangan dibicarakan lagi.
Ditutup aja. Ngerti?
Sekarang Papa berangkat, udah telat.
Suami I kenapa jadi kayak tentara gitu ya ngomongnya ya?
Lagian enak bener ditunda.
Ditutup, tunda, jangan dibahas, adem ayem.
Enak aja, nggak bisa.
Gue udah cerita nih, bagus banget nih.
Dengerin ya. Tadi pagi tuh pas gue berangkat kan,
Ada tukang roti nih, saya jalan sambil siul.
Pas di perempatan jalan, kontainer gede.
Roti itu terbang kayak hujan, gila banyak banget.
Gila tuh sampai lihat abangnya itu kepalanya bocor darah semua darah.
Banget, mah. Lo tahu, polisi datang dong, semua polisi datang.
Wah, datang semua kan.
Ada apa, Bang? Ada apa, Bang?
Abangnya sambil megang kepala gini, aduh.
Ah, ada roti kelapa.
Lucu nggak gue tadi ceritanya?
Bisa berhenti ngelupain Rafa pelan-pelan.
Gak mikirin dia lagi gitu loh. Lo mesti sadar dong ya.
Raka udah tunangan sama Talita.
Kalau gitu percuma dong kita pura-pura pacaran.
Kalau sekarang lo masih sedih aja mikirin dia.
Bukan itu yang aku pikirin, tahu nggak?
Ya, terus apa?
Hendak ingin mau menikahkan Erwin.
Gue salah ngomong?